Yang jelas kita kan ada dua tiga menteri ya. Pak Airlangga tentunya sesuai amanat Munas kita calonkan sebagai presiden.
Kemudian yang kedua, memperin Pak Agus, kita sampaikan dari itu, dari ketua umumnya sampaikan beliau tetap fokus sebagai menteri membantu presiden untuk menyelesaikan program-program.
Kemudian juga sama dengan kita punya menteri yang baru, Menteri Pemuda dan Olahraga, kita juga sampaikan fokus dulu lah.
Apalagi Pak Dito kan baru sekarang ada SEA Games, ya fokus dulu ke sana.
Jadi kita tidak menggoda mereka nyalek-nyalek karena kader-kader kita sangat banyak.
Pada dasarnya kita udah daftarkan kan 100%.
Sebenarnya kita pas posisinya sekarang masih 150%.
Ya, 150 karena banyak.
Dan target kita adalah milenial.